Banget lagi. Apa? Boleh nambah nggak? Ini enak banget. Neneng jangan malu-maluin. Nggak apa-apa, tambah aja.
Sama opa aja boleh. Makasih opa sarangnya ya.
Coba kalian cek sekitar taman.
Jangan sampai ada orang lain yang bersembunyi.
Siap, siap, Bos.
Saya sudah datang.

Tahu. Opa Korea KW2. Siapa? Ih, Opa mah suka gitu ngelupain teman sendiri.
Itu yang orangnya kurus, tinggi, putih, cakep.
Ya agak kaku sih, tapi gemesin.
Bilangin ya sama dia.
Besok kalau mau nikah di masjidnya keluarganya Neneng aja.
Ntar disampaikan ya.
Makasih udah mau bantuin Jessy hari ini.
Hari ini bukan cuma.
Kamu penolong buat aku.
Tapi buat teman-teman aku juga.
Enggak.
Makasih juga, Sa.
Meskipun kata-kata lo ini murni sebagai teman aja.
Tapi gue tahu.
Dan itu udah bikin hati gue damai banget saat dengernya.
Opa, boleh nambah nggak?
Ini enak banget.
Neneng jangan malu-maluin.
Gak apa-apa, tambah aja.
Sama opa aja boleh.
Bang, nambah satu lagi ya.
Boleh, Mbak, tunggu sebentar ya.
Tadi ada urusan sebentar sih.
Tadi ada chat masuk ke handphone gue.
kayaknya buat lo nih
Keluar ya?
Itu kan handphone kamu.
Masa buat aku?
Kamu kenal sama Adi?
Serius kamu temenan sama Adi?
Dunia sempit banget ya.
Kamu salah tanggal.
Akad pernikahan kita bukan hari ini.
Kamu pasti stres banget ya.
Karena persiapannya itu banyak.
Kamu balik ke Harapan Kasih ya.
Aku sayang kamu juga, Adi.
Aku bener-bener minta maaf ya.
Ternyata aku salah tanggal akad pernikahan.
Pantesan aja Adi gak jemput-jemput aku.
Jessica aneh banget.
Masa tanggal pernikahan salah?
Yaudah sekarang kita balik aja yuk.
Yuk, aku gak mau Adi khawatir.
Ya Neneng gak jadi shock.
Udah yuk, balik yuk.
Aku gak mau dicemas.
yaudah biar gue antar aja ya
Ada-ada aja nih si Ricky.
Masa gue disuruh pura-pura jadi Adi?
Adi siapa coba?
Saya sudah datang.
Sendirian. What do you want? Apa mau kalian?
Dan tentunya saya.
Anda mau tahu?
Sebelum saya ikut kalian.
Saya punya hadiah.
You all. Hati-hati ya. Hati-hati ya.
Jebakan.